Nah, ini panahan. Panahan itu sekarang menjadi sebuah olahraga yang semakin digemari terutama oleh anak-anak.
Wow, oleh anak-anak ya justru ya.
Karena memang kelihatannya tidak hanya menyenangkan, olahraga panahan ini memiliki manfaat psikis dan juga fisik ya.
Mudah-mudahan sang ibu juga mau menemani anak-anaknya main panahan ya.
Semoga jadi hubungan baru buat ibu dan anak.
Pengalaman baru.
Olahraga panahan bukanlah olahraga ekstrim, sehingga bisa diikuti oleh anak-anak.
Kira-kira apa sih yang membuat mereka tertarik dan menyukai olahraga ini?
Kalau kamu kenapa?
Soalnya nambah fokus ke pelajaran sekolah, terus ya senang aja ketemu sama teman-teman bareng-bareng.
Para orang tua mendukung kegiatan olahraga ini karena selain banyak manfaat juga dianjurkan dalam agama.
Ya, karena memanah itu salah satu olahraga yang disunahkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Tren olahraga panahan di Indonesia sebenarnya sudah dimulai sejak 2012.
Olahraga panahan memiliki banyak manfaat untuk kesehatan.
Seperti menjaga fleksibilitas.
Otot tangan, menjaga ketajaman mata, dan melancarkan peredaran darah.
Kunci dari memanah adalah fokus dan konsentrasi.
Sedikit saja tidak fokus, sudah pasti target kita akan meleset.
Kita juga tidak boleh tergesa-gesa dalam melepaskan anak panah.
Secara tidak langsung, dengan memanah, kita sekaligus belajar untuk melatih ketenangan diri dan pengendalian emosi yang berguna dalam praktek kehidupan sehari-hari.